Hantu kualat! Ternyata kamu yang mengambil tombak pusaka.
Yang dilakukan oleh para warok dan para gemblaknya.
Lancang mulut kamu.
Aku ingatkan kepada kamu.
Wengker adalah tanah Warok, bukan tanah Wali Songo.
Yang berhak menyebarkan ajaran di sini adalah kaum warok.
Bukan tanah Wali Songo.
Kalau kamu pengen selamat, ceraikan putriku.
Dan kamu pergi ke pesantren Wali Songo.
Maaf Ki Ageng, selama istriku masih berada di jalan Allah,
Aku tidak akan pernah menceraikan dia.
Karena hanya Allah yang bisa menceraikan kami dengan kematian.
Matilah kamu.
Pergi dia aja.

Bagaikan duri dalam.
Sekarang kamu ceraikan perkawinan ini.
Saya akan bercerai dengan Kang Mas Batoro Katong.
Ayo, daripada kita kedinginan di sini, kita ke kedai tuak.
Tapi aku takut ketahuan.
Ah, tidak apa-apa.
Benda.
Benar bejat mereka.
Harusnya Romo banyak istirahat.
Semua ini karena habis bertarung dengan bekas suamimu itu.
Waalaikumsalam warahmatullahi.
Maafkan atas ucapan ceraiku, Kang Mas.
Aku berdusta pada Romo.
Aku tidak punya cara lain untuk menghentikan pertikaian ini.
Aku sengaja mencuri tombak pusaka ini untuk Kang Mas.
Untuk apa Diajeng mencuri tombak pusaka milik romonya Diajeng?
Karena tanpa tombak ini,
Kesaktian Romo tidak akan ada artinya, Kang Mas.
Dan dengan tombak ini,
Kang Mas akan dengan mudah mengalahkan kesaktian Romo.
Aku hargai maksud baik Diajeng sebagai pengabdian terhadap suami.
Tapi biar bagaimanapun juga,
Ki Ageng Kutu itu adalah romomu.
Kalau kamu melakukan ini,
Berarti kamu mendurhakai Romomu sendiri.
Aku tahu, Kang Mas.
Tapi aku tidak punya cara lain.
Kecuali mencuri tombak pusaka ini.
Apa pun maksud dan tujuan Diajeng.
Itu dilarang oleh Allah.
Mungkin sedang keluar, Romo.
Memang ada apa, Romo?
Tombak pusaka Korowelang.
Lenyap di kamar.
Aku yakin Niken Gandini yang mencurinya.
Niken tidak mungkin mencurinya, Romo.
Kalau Niken Gandini tidak mungkin.
Mungkin para gemblak atau mungkin para warok, Romo.
Para gemblak dan para warok adalah abdi setiaku.
Romo telah dikhianati oleh mereka.
Semalam Suro melihat.
Warak Grondo membawa kabur.
Kamu jangan memfitnah.
Jika Romo tidak percaya.
Romo datang saja ke kedai tuak di Lembah Wilis.
Di sana ada Warok Gerondo sedang memabuk-mabukan.
Bersama warok-warok yang lain.

Tuh, jika Ki Ageng ingin mendapatkan.
Mendapatkan tombak pusaka.
Orlang. Segeralah.
saya tak rich
Batoro Katong, menantu kualat.
Ternyata kamu yang mengambil tombak pusaka.
Siapa kamu sebenarnya?
Saya adalah Pangeran Lembu Kanigoro, putra dari Ratu Campa dan Raja Brawijaya.
Yang jenengan lecehkan lewat seni barongan dan dadak merah itu.
Ternyata kamu adik dari Raden Patah.
Ya, Raka Prabu Raden Patah yang mengutus saya ke sini.
Untuk membuat perdamaian dengan Ki Ageng.
Jangan pernah berharap berdamai dengan saya.
Saya juga tidak pernah membutuhkan tombak ini.
Temui para warok dan gemblak dan bilang pada mereka.
Kalau Ki Ageng Kutu memutuskan untuk bertapa di Bukit Bacin.
Dan bilang juga pada mereka.
Kalau Ki Ageng Kutu memberikan tombak Korowelang itu kepada kamu.
Untuk melanjutkan tugasnya dan membangun Wengker yang baru dengan ajaran Islam.
Pergilah, aku akan menyusulmu setelah mengurus jenazah Romo.
Aku tidak percaya kalau Ki Ageng Kutu telah bertapa.
Dan menyerahkan kekuasaan Wangkir kepadamu.
Kamu pasti pencuri tombak sakti itu.
Dan membunuh Ki Ageng Kutu.